Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah ada Arya Dita Utama.
Koresponden CNN Indonesia dari pertigaan Palimanan, Jawa Barat.
Ya, halo, selamat pagi. Saat ini saya berada di pertigaan Palimanan.
Dan seperti Anda bisa lihat, situasi di arus lalu lintas ini masih terpantau ramai lancar.
Memang di jalur maksud saya di jalur alternatif atau jalur arteri ini memang lebih banyak dipadati.
Oleh kendaraan roda 2 ketimbang kendaraan roda 4.
Karena memang kebanyakan kendaraan roda 4 yang mengarah ke Bandung maupun juga ke Jakarta.
Lebih banyak memilih untuk menggunakan jalur tol yakni Palimanan Kanci.
Sementara saya laporkan juga bahwa di sebelah kiri saya ini.
Memang di pertigaan ini memang sudah diberlakukan sebuah rekayasa lalu lintas.
Sehingga kendaraan yang dari arah Jakarta menuju ke Cirebon.
Tidak bisa langsung belok kanan menuju ke Bandung.
Tapi harus melalui harus putar balik terlebih dahulu ke arah Cirebon.
Sementara itu jika Anda lihat,
Sebelah kiri sudah banyak terdapat banyak pemudik.
Yang saat ini sedang menunggu untuk menaiki bus-bus tujuan ke arah barat.
Seperti arah Jakarta dan juga ada pun juga yang ke arah Sumatera.
Dapat saya informasikan juga bahwa saat ini di kondisi arus lalu lintas.
Di tol Palimanan sendiri saat ini masih terpantau ramai lancar.
Ada pun juga tadi Anda bisa memacu kendaraan Anda.
Sampai kecepatan maksimum sampai 80 km.
Setidaknya sampai dengan di gerbang tol.
Palimanan sendiri karena memang di situ terdapat sedikit antrian.
Tapi untuk mengantisipasinya, pihak operator tol telah membuka sekitar 21 gerbang tol.
Dari 26 gerbang tol yang terdapat di gerbang tol Palimanan.
Oke, baik. Terima kasih.
Atas laporan Anda Arya Dita Utama langsung dari Palimanan, Jawa Barat.